Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Kurang lengkapnya sarana laboratorium yang ada di rumah sakit-rumah sakit di Indonesia.
Menjadi salah satu penyebab angka kejadian penyakit hemofilia di tanah air tidak terdeteksi.
Saat ini jumlah pengidap hemofilia diperkirakan mencapai 27 ribu orang.
Apa penyakit hemofilia dan bagaimana penanganannya?
Sejak berusia 6 bulan, putra Anastasia mengalami perdarahan dan bengkak di daerah lutut tanpa sebab.
Anastasia bingung karena ia selalu memantau aktivitas sang anak.
Dan memastikan buah hatinya tidak terjatuh atau terbentur benda keras.
Hal ini terjadi lagi ketika anaknya memasuki usia 9 bulan.
Anastasia pun segera membawanya ke dokter anak subspesialis hemato-onkologi.
Di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Dari situ bulan November baru saya berani cek.
Waktu itu pandemi beberapa bulan kami tidak keluar rumah.
Akhirnya pada bulan ke-15 itu kami baru berani keluar dan ambil darah.
Di mana itu masuk hemofilia berat begitu.
Kini usia putranya sudah hampir 3 tahun, tepatnya 32 bulan. Umurnya dia 3.
Anastasia sudah lebih memahami penyakit yang diderita.

Sebulan sekali ia harus membawa putranya kontrol ke dokter.
Untuk mendapatkan pengobatan, yaitu terapi profilaksis atau suntikan.
Yang berisi faktor 8 dari plasma darah.
Tujuannya untuk mengganti kekurangan faktor pembekuan darah.
Yang berkurang jumlahnya akibat hemofilia.
Anastasia juga mengaku dirinya ternyata adalah genetic carrier.
Atau pembawa faktor genetik hemofilia.
Yang diwariskan almarhum ayahnya yang meninggal karena hemofilia.
Saya iya memang ada, jadi saya pembawa atau carrier genetik hemofilia.
Dari keluarga ayah saya.
Jadi diturunkan dari nenek ke ayah saya, ke bapak saya.
Terus ke saya, ke anak laki-laki saya.
Jadi saya tidak kena hemofilia, tapi saya hanya sebagai carrier saja.
Hemofilia adalah kelainan darah yang diturunkan secara genetika.
Yang disebabkan adanya kekurangan faktor pembekuan darah.
yang dikenal dengan hemofilia A.
Di mana terjadi kekurangan faktor 8.
Dan hemofilia B di mana terjadi kekurangan faktor 9.
Karena kondisi inilah sehingga apabila terjadi perdarahan,
Biasanya akan sulit dihentikan.
Sebagai pembawa sifat kepada anak laki-lakinya.
Sehingga terkadang tidak ditemukan riwayat keluarga.
Yang mengidap hemofilia sebelumnya.
Rumah Sakit Universitas Indonesia.
Ludi Diani mengatakan.
Gejala umum hemofilia pada pengidapnya.
Adalah mudah muncul memar kebiruan tanpa penyebab jelas.
Terutama pada masa bayi dan balita.
Hal ini dapat diketahui saat anak sedang belajar merangkak dan berjalan.
Ketika anak hendak diimunisasi juga,
Dapat terlihat bengkak dan nyeri pada sendi.
Untuk anak yang sudah lebih besar,
Gejala hemofilia dapat terlihat saat mereka akan melakukan
pencabutan gigi atau sarang
ketika anak sudah lebih besar

Seperti ini dapat menyebabkan perdarahan berlangsung cukup lama.
Dan sulit untuk berhenti pada pengidap hemofilia.

Jadi kalau misalnya ada lebam-lebam,
Mudah muncul kebiruan.
Terus kalau misalnya ada kena apa namanya, ada tindakan atau ada operasi.
Itu perdarahannya lama berhenti.
Atau ada luka gitu, misalnya dia terluka.
Tapi lukanya itu langsung berhenti, awalnya langsung berhenti.
Tapi abis itu nggak berhenti lagi.
itu yang ingin diperhatikan
Itu yang.
Itu yang khas pada hemofili bahwa
Setelah berhenti kan mestinya kalau
Kalau perdarahan itu kan dia berhenti.
Dan udah nggak berdarah lagi.
Nah, ini setelah berhenti malah dia rembes.
Darahnya keluar terus.
Dan ini lama berhentinya atau nggak berhenti-berhenti.
Nah, ini mungkin gejala.
Kita harus perhatikan apa.
Jangan-jangan ini adalah hemofili.
Metode diagnosis untuk menentukan seseorang hemofilia atau tidak.
Adalah dengan melakukan pemeriksaan darah di laboratorium.
Untuk mengetahui faktor kekurangan pembekuan darah.
Baik, faktor 8.
Untuk memperkuat dugaan.
Biasanya pemeriksaan akan menggunakan parameter.
Dari hasil tes atau pemeriksaan tersebut,
Para ahli akan membagi tingkatan hemofilia menjadi tiga.
Maka itu tergolong dalam hemofilia berat.
Maka itu termasuk dalam hemofilia sedang.
Dan misalnya hasilnya ditemukan.
maka hemofilia tersebut tergolong ringan.
Agar pengidap hemofilia dapat melakukan kegiatan sebagaimana mestinya.
Standar pengobatan yang dilakukan adalah dengan memberikan suntikan faktor pembekuan darah.
Yang diambil dari plasma pendonor.
Menurut Ketua Himpunan Masyarakat Hemofilia Indonesia, Profesor Jayadiman Gatot,
Terapi ini sudah ditanggung oleh BPJS Kesehatan.
Dokter ahli hemato-onkologi RSCM ini juga menganjurkan pasien yang mampu secara finansial.
Untuk menggunakan terapi profilaksis atau pencegahan sebelum penderita mengalami perdarahan.
Namun suntikan profilaksis ini belum ditanggung oleh BPJS, mengingat harganya cukup mahal.
Satu vial plasma yang akan disuntikan bernilai 3 juta rupiah.
Profilaksis itu sebenarnya kan pencegahan ya.
Nah, kita mengharapkan kalau bisa.
Semua penyandang hemofilia itu jangan mengalami perdarahan.
Apalagi kalau perdarahan di lutut dan sebagainya.
Oleh karena itu, kita usahakan, kita upayakan. Di luar negeri sudah sih.
Mengupayakan apa yang disebut profilaksis.
Jadi profilaksis ini memberikan dengan dosis yang rendah.
Tidak terlalu tinggi, tetapi rutin.
Misalnya seminggu 2 kali atau
angka kejadian hemofilia di indonesia saat ini diperkirakan sekitar dua puluh tujuh
Angka kejadian hemofilia di Indonesia saat ini diperkirakan sekitar

Tetapi yang terdeteksi lewat pemeriksaan darah di laboratorium-laboratorium.
Yang ada pada Rumah Sakit Umum Provinsi.
Pelaporan untuk mendeteksi kasus ini menjadi kendala.
Karena belum semua rumah sakit di Indonesia memiliki lab darah.
Yang dapat memeriksa hemofilia.
Pengidap hemofilia dapat beraktivitas selayaknya orang normal.
Dengan menggunakan terapi profilaksis atau pencegahan yang dianjurkan.
Oleh dokter hemato-onkologi.
sebelum terjadi perdarahan
Belum terjadi perdarahan dengan menggunakan suntikan plasma.
Yang dilakukan oleh dokter ataupun juga petugas kesehatan yang berwenang.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.